Jelang libur Hari Raya Besar Keagamaan Natal tahun 2020 dan juga Tahun Baru 2021,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam hal ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengeluarkan instruksi Gubernur nomor 64 tahun 2020 dan juga seruan Gubernur nomor 17 tahun 2020.
Yang di mana hal ini mengatur mengenai pencegahan penyebaran klaster di libur akhir tahun.
Dan selain itu juga untuk jam operasional kantor sendiri dibatasi hingga pukul 19.
Serta untuk industri lainnya.
Seperti industri perdagangan, industri pusat perbelanjaan maupun industri hiburan juga dilakukan pembatasan jam operasional hingga pukul 21.
Dan hal ini akan sedikit berbeda di tanggal 24 hingga tanggal 27 Desember 2020 serta tanggal 31 Desember hingga tanggal 2 Januari 2021.
Di mana untuk jam operasionalnya sendiri dibatasi hingga pukul 19.
Hal ini dilakukan semata-mata untuk mencegah adanya penyebaran klaster tahun baru atau klaster liburan tahun baru.
Dan tentu saja hal ini juga menjadi refleksi atas adanya penaikan kasus di DKI Jakarta saat terjadinya cuti bersama di bulan Oktober tahun 2020 itu sendiri.
Sehingga melalui instruksi ini diharapkan para masyarakat di DKI Jakarta tetap berada di rumah dan melakukan protokol kesehatan dan tidak melakukan kegiatan di luar rumah jika tidak mendesak.
Sehingga untuk penyebaran atau dapat menurunkan tingkat penularan COVID-19 di DKI Jakarta itu sendiri.
Kemas Litikta, Endra Rizaldi, Jakarta.